Detik-detik kapal motor penumpang Mutiara Pertiwi 1.
Menabrak dermaga 1 milik pelabuhan ASDP Indonesia Ferry.
Cabang Bastiong Ternate pada Rabu sore.
Terekam kamera warga.
Material jembatan yang tertabrak KMP Mutiara Pertiwi 1 tersebut.
Ambruk dan tercebur ke laut.
Sementara rekaman dari kapal lain terdengar teriakan.
Agar orang yang berada di dermaga menghindari kapal.
Yang hilang kendali tersebut.
Menurut General Manager ASDP Indonesia Ferry
Cabang Ternate Justan Gafaru.
Akibat peristiwa ini, pelayanan di pelabuhan.
Menjadi tidak maksimal.
Rekaman CCTV memperlihatkan sebuah truk tronton.
Melaju tak terkendali di salah satu SPBU.
Di Desa Balangwetan, Klaten, Jawa Tengah, Rabu siang.
Saat itu truk tronton yang dikemudikan.
Mujianto mogok setelah mengisi bahan bakar.
Dia meminta bantuan kepada pengemudi truk.
Yang sedang mengantre di belakangnya.
Untuk mendorong tronton.
Namun Mujianto malah pergi membeli minum.
Akhirnya truk terdorong dan melaju ke arah depan.
Dan baru berhenti setelah menabrak minimarket.
Akibat dari peristiwa tersebut,
Tiang bangunan minimarket rusak dan kaca pecah.
Petugas dari Satlantas Polres Klaten Aibtu Imam Muslim menyebut.
Peristiwa terjadi lantaran adanya kesalahpahaman.
Antara pengemudi tronton dengan pengemudi truk lainnya.
Sementara itu, bus pariwisata Putra Mas.
Mengalami kecelakaan di jalur nasional Tuban Bojonegoro.
Tepatnya Desa Banjarsari, Kecamatan Trucuk,
Kabupaten Bojonegoro, Rabu pagi.
Bus menabrak bangunan rumah sekaligus warung.
Milik Munarsi yang berada di sisi kanan jalan.
Kerasnya benturan menyebabkan kedua bangunan rusak.
Beruntung tak ada korban jiwa.
Karena saat kejadian kondisi sedang sepi.
Tim Liputan CNN Indonesia.